Izinkan saya tinggal di Cidahu.
Jadi dede cantik teh nggak perlu kerja.
Biar ngurus Maeros tiap hari di rumah.
Doa kamu teh sudah dikabulkan.
Kisah cinta saya tuh.
Baru kemarin saya teh ngerasa ngeliat kamu.
Seperti orang yang senewan.
Tapi sekarang kamu teh sudah melewati.
Semua hal itu.
Kalau saya ingat ke belakang.
Sekarang semuanya terasa manis.
Ke sini dang, ke sana tuh.

Biar nggak nyasar lagi.
Biar nggak nyari-nyari lagi, Dang.
Ada pertigaan teh belok kanan.
Nggak bisa main jauh-jauh.
Kan belum sampai pintu.
Kamu mah sekarang berubah atuh kum.
Sama kayak Aceng.
Kita barengan, Kum.
Kalau yang menang.
Berarti dikangenin sama istri.
Berarti Atem kangen sama saya.
Bu Guru Yolanya ada, Kum.
Silahkan duduk, Pak.
Sebentar saya ambilkan minum ya.
Tidak usah, Bu.
Ya sudah, silahkan duduk, Pak.
pak rad tu
Kalau Bu Guru Yola.
Itu hanya pengandaian saja, Pak.
Itu kisah di buku cerita anak-anak.
Bu Guru Yola bilang.
Perut saya buncit.
Bu Guru juga mau memisahkan saya dari Jennifer kan?
Justru saya itu inginnya.
Pak Ido itu makin mesra sama Jennifer.
Begini maksud saya, Pak.
Aceng nggak punya salah apa-apa kan, Mak?
Mau beli motor.
Emak disuruh ngerahasiain dari kamu.
Iya mak, iya mak, Aceng percaya mak, ya ampun.
Acing seneng banget, Mak. Ya ampun.
Sekarang kamu tahu kan?
Kalau EM sayang sekali sama kamu.
Emak teh udah kenyang ngejelek-jelekin kamu.
Tapi EM-nya tetep aja sayang sama kamu.
Kamu mah nggak boleh lihat.
Itu kan Aceng cuma iseng-iseng aja, Mak.
Untung saja mereka tidak mau.
Katanya ini teh untuk hadiah ulang tahun kamu.
Seneng banget, Mak.
Apa-apaan sih kamu pedut?
Kamu teh jangan macam-macam sama saya ya.
Mak lihat mukanya Dadang, lihat mukanya Dadang.
Sama siapa ngadunya?

Doi, kamu paham kan dengan yang dimaksud Bu Guru Yola?
Yang mana tuh, Kum?
Yang barusan tadi.
Kepanjangan atukum. Saya bingung.
Pak Idoi, kita semua melakukan ini karena kita sayang sama Jennifer.
Oh, kalau yang itu saya paham atuh, Bu Guru.
Kamu mah sekarang ngomongnya muter-muter, Kum.
Kayak Bu Guru Yola dong.
Assalamualaikum, Kang Koswara.
Kang, alhamdulillah Maeros telah mengizinkan saya tinggal di Cidahu.
Jadi dede cantik teh nggak perlu kerja.
Biar ngurus Maeros tiap hari di rumah.
Doa kamu teh sudah dikabulkan.
Kisah cinta saya tuh.
Baru kemarin saya teh ngerasa ngeliat kamu seperti orang yang senewan.
Tapi sekarang kamu teh sudah melewati semua hal itu.
Kalau saya ingat ke belakang.
Sekarang semuanya terasa.
semoga semuanya baik baik